Terkait prediksi ekonomi dunia yang akan jatuh ke resesi global pada 2020.
Himpunan Pengusaha Muda Indonesia optimis.
Indonesia tidak akan terseret ke jurang resesi global di 2023.
Menurut HIPMI, ekonomi Indonesia tergolong kuat karena ditopang oleh sektor UMKM.
Sekjen HIPMI Bagas Adha Dirga menyatakan jumlah pelaku UMKM yang cukup banyak di Indonesia.
Akan menjadi fondasi ekonomi Indonesia menghadapi ancaman resesi 2022.
Bagas menyebutkan usai KTT G20.
Pemerintah telah sukses mempromosikan beragam komoditas yang dimiliki oleh Indonesia.
Menurutnya saat ini bergantung pada para pengusaha dalam mengolah komoditas tersebut.
Menjadi bernilai lebih sehingga bisa dijual.
Bagas juga meminta agar pemerintah memberikan insentif kemudahan berusaha.
Mengucurkan permodalan perbankan bagi pelaku UMKM.
Dan tidak menerapkan pajak berlapis bagi pelaku usaha.
agar agar kemudahan berusaha
Ekonomi kerakyatan dapat terus bergerak.
Pemerintah juga harus menjaga tingkat konsumsi masyarakat.
Agar kurva permintaan serta penawaran tetap stabil.
Serta terhindar dari ancaman resesi global 2022.
Saya rasa tidak ya, karena banyak sekali investasi yang masuk.
Dan proses hilirisasi pun sudah terjadi saat ini.
Dan UMKM kita yang cukup besar.
Saya rasa kita tetap optimis dalam rangka menghadapi yang katanya adalah tahun resesi dunia.
Dan saya.
Lihat posisi Indonesia akan tetap punya ekonomi positif di tahun 2022.